Dan untuk membahas ancaman pandemi terhadap keberlangsungan Taman Satwa dan Kebun Binatang sudah bergabung bersama kami Rahmat Syah,
Selaku Ketua Umum Perhimpunan Kebun Binatang Seluruh Indonesia.
Selamat malam Pak Rahmat.
Selamat malam Pak Rahmat.
Malam, Bu. Malam.
Ya, Pak Rahmat, langsung saja dari data Anda sampai berapa lama sebetulnya keberlangsungan Taman Satwa dan juga Kebun Binatang?
Dan apakah sudah ada bantuan yang diberikan kepada kebun binatang dan juga taman satwa yang ada di Indonesia?
Sejauh ini ada bantuan dari masyarakat. Ada yang terlangsung, banyak masyarakat peduli akan kehidupan binatang atau satwa.
Ya, mereka datang berbondong-bondong ke berbagai LK seperti di Pematang Siantar.
Jogja, Jakarta, Jawa Barat, dan sebagainya.
Dan juga dari donasi dana yang di teman-teman sudah 1 miliar lebih kita dapat.
Dan insya Allah besok 7 LK akan kita supply makanannya untuk jangka satu bulan.
Oke, Pak Rahmat, artinya bantuan tersebut datangnya baru dari masyarakat yang peduli satwa dan juga donasi masyarakat umum begitu ya.
Belum ada bantuan Pak dari pemerintah setempat begitu untuk seluruh taman satwa dan juga kebun binatang di Indonesia?
Pemerintah alhamdulillah belum ada, belum ada sama sekali.
Kami sudah bersurat ke Presiden, Menteri Kehutanan, dan beberapa instansi terkait.
Tapi belum ada respon.
Tidak usahkan bantuan, jawaban pun belum ada surat.
Tapi tidak apa-apa, kita berjuang terus.
Kita berusaha terus.
Untuk diketahui, kita sudah ketahui atau belum, di lembaga konservasi di Indonesia itu ada 400, maaf, 4.912 spesies.
Satwa dan 70.000 individu.
Pak, dari lembaga konservasi seluruh Indonesia ini sebetulnya kalau bisa dihitung berapa, Pak, anggaran yang dibutuhkan untuk memberikan
Begitu memberikan pakan kepada hewan-hewan dan juga binatang-binatang itu, Pak?
Kalau seluruhnya dihitung itu bisa sampai 50 miliar lebih dalam 1-2 bulan ke depan.
Tapi karena sebagian kita masih ada cadangan dana dari keuntungan-keuntungan operasional yang lalu.
Jadi mungkin tidak begitu besar pun cukup.
Tapi untuk amannya kalau.
Virus corona ini berlanjut, yang baiknya disediakan untuk LK di PKBRI 100 miliar.
Itu baru aman gitu.
3 bulan dia pun mau lebih 4 bulan kita bisa bagi.
Oke, artinya dibutuhkan 50 sampai 100 miliar begitu ya untuk lembaga konservasi memberikan makanan, pakan kepada hewan-hewan di sana.
Nah, Pak Rahmat.
Kecuali dia stop dalam bulan Mei ini ya.
Oke, kecuali operasional kembali dibuka begitu maksud Anda?
Ya, oke. Selain soal makanan hewan dan juga binatang di lembaga konservasi, yang menjadi concern Pak sebetulnya bagaimana nasib para pekerja di LKLK tersebut.
Di lembaga konservasi tersebut, Pak, terutama di kebun binatang dan juga Taman Satwa, apakah mereka dirumahkan atau mereka juga tetap masuk untuk maintenance gitu kepada binatang di sana?
Tapi semua tidak ada masalah.
Staf karyawan kami sangat penuh pengertian karena belum pernah terjadi hal ini ya.
Hanya perlu kami jelaskan, bedanya lembaga konservasi atau kebun binatang dengan usaha apa pun yang ada di dunia.
Kita tutup, tetapi tidak ada income ya, artinya income itu nol.
Tetapi untuk satwa kita tetap memberi pakan atau makanannya, perawatannya, obat-obatnya.
Jadi dokter hewan harus tetap masuk. Karena dia harus tetap dijaga kelestariannya.
Pak Rahmat, kalau tadi Anda sudah sebutkan bahwa keperluannya sekitar 50 sampai 100 miliar untuk pakan hewan hewan ini.
Bagaimana dengan keperluan maintenance tadi yang sudah Anda sebutkan?
Bahwa harus tetap ada pengobatan, pemeriksaan kesehatan rutin, maintenance lembaga konservasi.
Ini bagaimana Pak kalau kemudian tidak ada income di operasional LK atau kebun binatang, Pak?
Ini antara kita sharingnya, jadi pengurus yang korban atau membantu, ya, dan ada pihak-pihak teman-teman tertentu.
Dan kita ada plan B.
Kalau nanti sampai 1-2 bulan tidak ada bantuan, kita tidak ada pakan, kita korbankan dari jenis-jenis karnivora atau rusa ya.
Rusa, dan satwa-satwa yang tidak dilindungi atau yang overpopulasi atau surplus.
Karena kalau dia 500 jenis di tempat kita, sedangkan yang endemik Indonesia atau yang dilindungi 100, kita harus selamatkan yang 100.
Oke, dikorbankan ini bagaimana Pak? Rusa-rusa yang tadi Anda sebutkan karena jumlahnya cukup banyak.
Yang tua, yang sehat tapi ya, yang tua, itu di eutanasia.
Oke, di eutanasia ya Pak ya. Karena memang kondisinya.
Maintenance itu juga cukup berat begitu dan makanan juga kurang.
Nah, apakah sudah ada rencana berikutnya, Pak, untuk antisipasi kalau kondisi ini terus terjadi, lembaga konservasi dan juga kebun binatang tidak mendapatkan income?
Apa yang bisa terjadi, Pak?
Itu tadi Mbak, jadi sekarang kita alhamdulillah kepedulian masyarakat walaupun pemerintah kurang belum ada bantuan.
Atau mungkin masih proses, saya nggak tahu proses.
Legalnya mungkin tidak ada ya, belum ada sampai hari ini kabar.
Hanya masyarakat masih peduli.
Dan juga plan B-nya tadi itu, kita kan banyak yang overpopulasi dan kita bukan peternakan ya.
Jadi misalnya jenis-jenis rusa tertentu, jenis satwa tertentu yang nanti bisa kita selamatkan.
Seperti harimau Sumatera, macan tutul Jawa, dan lain-lain.
Oke, artinya masih menunggu.
Bantuan dari pemerintah begitu ya untuk lembaga konservasi yang ada di Indonesia.
Semoga segera turun Pak setelah mendengarkan curahan hati dan juga masukan Bapak tadi.
Bantuan dari pemerintah untuk satwa-satwa di lembaga konservasi.
Terima kasih sekali Bapak Rahmat.
Itu harapan. Kalau boleh saya tutup sedikit, Mbak.
Ya, silakan Pak. Peran fungsi dari.
Peran fungsi dari LK ini luar biasa.
Selain dia edukasi, konservasi, rekreasi, dan tempat hiburan yang layak, sehat, mendidik, dan terjangkau.
Tapi juga memperkerjakan
Ribu orang, kunjungan 50 juta orang per tahun.
Dan juga ratusan miliar kami bayar pajak tiap tahun.
Antara 300 sampai setengah triliun.
Juga multi efek keuntungan di mana ada kebun binatang.
Hotel, restoran, kafe, warung, sampai jual tempe, tahu, pecal, dan juga peternakan, pertanian, perkebunan.
Semua hidup perekonomian dengan adanya lembaga konservasi yang berjumlah lima.
Dari Aceh hingga.
Oke, artinya sudah banyak sebetulnya.
kalau ini juga pemerintah tidak care
yang diberikan ya
Oke, artinya sudah banyak yang diberikan dan juga disumbangkan oleh lembaga konservasi untuk membantu menggerakkan perekonomian di sekitarnya.
Sehingga sangat ditunggu sekali begitu ya Pak ya bantuan dari pemerintah.
Kita tunggu sekali.
Kita dengan berbagai negara, bahkan sampai IUCN atau perpanjangan tangan PBB.
Juga kita harus ingat kata-kata Gandhi.
yang menilai suatu bangsa
Menilai suatu bangsa.
Kita.
Atau negara itu melihat dari bagaimana bangsa tersebut memperlakukan satwanya.
Oke, terima kasih sekali.
Sudah terbakar, lain-lain.
Saya pikir kita sudah harus waktunya pemerintah menunjukkan kepeduliannya kepada lembaga konservasi.
Dan dana itu akan kami pertanggungjawabkan, boleh diaudit. Tidak.
Dan kami semua secara sukarelawan yang tidak dibayar.
Oke, terima kasih sekali Pak Rahmat Syah.
Selaku Ketua Umum Perhimpunan Kebun Binatang Seluruh Indonesia.
semoga pemerintah ini berhasil
Pemerintah segera memberikan bantuan kepada lembaga konservasi di seluruh Indonesia.
Untuk menyelamatkan satwa-satwa kita.
Terima kasih sekali Pak Rahmatsyah.
Atas waktunya kepada CNN Indonesia Prime News pada malam hari ini.